Ya, saya mau cerita aja. Pada suatu ketika ada tiga orang yang hampir dihukum mati kumpul.
Nah, tiga narapidana ini bercerita satu sama lain.
Yang satu dihukum karena dia adalah seorang komunis, pengikut Marx sejati.
Dia bikin pengakuan, ya saya dituduh karena saya memperjuangkan kelas, karena saya kudeta, karena saya berbuat kesalahan, akhirnya saya dijatuhi hukuman mati.
Yang kedua kok ya mati juga.
Ya, dia padahal dia menuturkan bahwa dia seorang yang anti komunis, seorang pengusaha, seorang kapitalis.
Tapi karena terlalu mencari harta dunia dengan cara-cara yang kurang.
Baik mungkin korupsi, mungkin jualan bom, mungkin jualan ganja, akhirnya dia dihukum mati juga.
Karena tiga orang yang ketiga ini ditanyain, kamu ikut yang komunis apa yang anti?
Dia menjawab, sayalah Karl Marx itu sendiri.
Sebenarnya sudah sejak zaman dulu, ini pasti hanya joke, hanya cerita yang tidak ada benarnya.
Tapi menggambarkan betapa.
Pemikiran Karl Marx, filsuf besar itu bersama Engels, itu sampai sekarang masih diributkan.
Melalui perjuangan kelas, melalui yang namanya Partai Komunis.
Di RRC Tiongkok ada, di Rusia, Uni Soviet dulunya ada, sekarang udah carut marut habis.
Di RRC bahkan sekarang udah dianggap negaranya lebih kaya daripada negara-negara sosialis.
Nah, di
Indonesia sebenarnya Partai Komunis sudah dibasmi 51 tahun yang lalu.
Dibasmi dalam pengertian yang sebenar-benarnya.
Bahkan istilahnya dulu disikat, dihabisin sampai cindil abangnya.
Wah, kasihan banget.
Jendela bank itu perumpamaan bahwa.
Kayak anak tikus, cindil itu anak tikus.
Jadi pokoknya dihabisin satu generasi.
Dibunuh sejak dalam kandungan.
Tapi boleh percaya, boleh tidak.
Justru sekarang ini.
Tadi kita lihat beritanya soal kaos itu menjadi masalah.
Bahkan ada yang kaosnya tulisannya apa?
Pecinta kopi instan.
Termasuk yang ditangkap juga.
Buku-buku apalagi lah yang kayak begitu.
Nah, bahkan isu-isu penggalian kubur untuk membuktikan ada kuburan massal atau tidak aja.
Digambarkan sebagai membangkitkan PKI lagi.
Mungkin benar, mungkin tidak.
Yang jelas kita mungkin mesti hati-hati betul.
Tidak gampang kalau kita naik bis umum.
Mau berhenti tidak usah teriak kiri, kiri, kiri.
Seperti biasanya karena mungkin hanya banyak bisa masalah.
Mungkin kita harus lebih hati-hati, lebih cerdik.
Ada contoh cerdik pengembang itu bagus.
Real estate-nya namanya Pantai Indah Kapuk.
Nah, coba kalau dia bikin landscape-nya itu pantai kapuk indah.
Itu singkatannya PKI, repot juga dia mungkin ke arah itu.
Nah, sesungguhnya lebih daripada ini, daripada menyebar kecemasan-kecemasan ini.
Ada yang luar biasa.
Yang sudah teruji, sudah terbukti.
Nilai-nilai filosofis dari Pancasila inilah yang menyelamatkan bangsa ini.
Menyelamatkan kita semua, negara ini dari kehancuran.
Dari pertumpahan darah yang lebih ngeri.
Dulu 51 tahun yang lalu. Juga sekarang ini.
Dan 51 kali 51 kali 51 tahun lagi tetap Pancasila.